Kementerian Perhubungan merevisi surat edaran terkait perjalanan dengan transportasi perkereta apian di masa pandemi COVID-19.
Masyarakat yang menggunakan moda transportasi KRL harus membawa surat tanda registrasi pekerja STRP.
Atau surat tugas yang akan berlaku mulai Senin 12 Juli mendatang.
Aturan ini disampaikan oleh Dirjen Perkeretaapian Kementerian Perhubungan Zulfikri dalam konferensi virtual Jumat pagi.
Akan diadakan penyekatan sebelum masuk ke gate in.
Apakah itu di pintu stasiun atau di dalam stasiun, tapi yang pasti itu sebelum masuk ke gate in akan ada penyekatan.
Akan diperiksa tadi surat apakah itu STRP atau surat keterangan dari Pemda setempat atau surat dari kantor.
Yang tadi disampaikan pimpinan kantor dengan tanda tangan basah atau pejabat-pejabat yang terkait.
Di dalam sektor tempat bekerjanya.
Untuk mendapatkan surat tanda registrasi pekerja atau STRP,
Pemohon dapat mengakses situs jakevo.jakarta.go.id untuk mengisi form dan mengunggahnya ke situs tersebut.
Selanjutnya akan dilakukan proses verifikasi berkas via Unit Pengelola Penanaman Modal dan Pelayanan Terpadu Satu Pintu atau UPPMP TSP.
Setelah penerbitan, STRP dapat diunduh di situs jakevo.

Strp ini diharapkan dapat memantau para pekerja yang akan keluar masuk Jakarta sehingga dapat mengantisipasi penyebaran COVID-19.